Ya Yuda, kita beralih ke informasi lain. Meski data korban terjangkit virus hepatitis A di Pacitan, Jawa Timur masih terus bertambah,
Jumlah pasien yang menjalani perawatan di puskesmas mulai berkurang.
Warga yang terjangkit virus hepatitis A di Pacitan, Jawa Timur menembus angka 1.000 orang.
Namun saat ini yang menjalani perawatan di sejumlah puskesmas justru berkurang.
Termasuk di Puskesmas Sudimoro dan Puskesmas Sukorejo.
Di Puskesmas Sukorejo misalnya, Rabu siang hanya tersisa satu orang yang masih menjalani perawatan intensif.
Padahal satu pekan lalu pasien terpaksa mendapatkan penanganan medis di lorong puskesmas karena jumlah pasien yang meningkat.
Dari data Dinas Kesehatan Pacitan, hingga Rabu siang tercatat ada 1.020 warga Pacitan yang terjangkit virus hepatitis A.
Sementara 15 warga masih menjalani perawatan intensif di sejumlah puskesmas dan rumah sakit.
Kemarin itu ada, cuman bukan wilayah Sukorejo, tapi kiriman dari Sudimoro.
Karena di Sudimoro Di Sudimoro sudah pasiennya kan Membludak, akhirnya tidak ada tempat. membludak.
Hari kemari, dikirim kemari.
Berapa banyak, Bu, yang kiriman dari Sudimoro dibawa ke puskesmas ini, Bu?
Untuk yang masuk sini 3 orang.
Terus kondisinya sekarang?
Alhamdulillah sudah bisa pulang, perawatan rawat jalan.